Setelah menjalani trial bersama klub Liga Premier Inggris West Ham United.
Penyerang Ezra Walian memenuhi panggilan pelatih Luis Milla.
Untuk mengikuti pemusatan latihan tim nasional U22.
Sebagai persiapan menghadapi SEA Games 2017 di Malaysia.
Meski demikian, Ezra belum mengikuti latihan bersama pemain lain.
Karena disarankan agar beristirahat dan mengikuti latihan keesokan harinya.
Kamis pagi, penyerang timnas U22 Ezra Walian sudah terlihat di lapangan.
Sekolah Pelita Harapan Karawaci Tangerang untuk memenuhi panggilan pelatih.
Bergabung dalam pemusatan latihan bersama skuad Timnas U22.
Namun Ezra belum mengikuti latihan bersama pemain lain.
Dan hanya berbincang dengan sejumlah pemain serta pelatih di tribun lapangan.
Kepada wartawan, Ezra mengaku senang dapat kembali ke Indonesia.
dan dipanggil kembali ke indonesia
Memperkuat timnas yang diisi pemain muda.
Ia akan berjuang bersama rekan setim untuk menjuarai SEA Games 2017.
Ia pun hanya berfokus membela timnas dan saat ini tidak memikirkan.
Sementara itu, asisten pelatih Bima Sakti mengaku.
Tim pelatih memberi kesempatan Ezra beristirahat setelah menempuh perjalanan puluhan jam.
Dari Inggris. Ezra dia tadi baru datang dan pelatih juga bertanya, dia perjalanan hampir 40 jam. Sebenarnya dia mau ikut latihan, tapi tim pelatih tadi memutuskan dia istirahat.
Aja dulu, makan yang bagus, kemudian recovery, kemungkinan besok dia udah bisa bergabung dengan kita.
Ezra Walian tidak mengikuti pemusatan latihan Timnas U22.
Yang dimulai sejak Senin lalu.
Ia tidak hadir karena harus menjalani.
Serangkaian uji coba selama sepekan.
Turnya, CNN Indonesia.